Terus mau diapain sih sama dia, Bu? Enggak, Ibu nggak apa-apa kok, Lia. Ibu baik-baik aja.
Heh, ngapain kalian leha-leha di sini?
Ingat, kalian itu di sini kerja, bukan untuk leha-leha.
Lia, sekarang juga kamu bersihkan semua kamar mandi yang ada di rumah ini.
Dan kamu bersihkan kolam renang sampai bersih.
Udah, Lia aja yang beresin ya.
Ibu, ibu tidur aja di kamar ya.
Gak apa-apa ibu kerjain.
Lagi pula, ngapain juga ibu di sini kalau nggak bisa bantu kamu?

Aku.
Tolong!
Tolong! Tolong! Ibu! Bu! Ibu! Ibu! Bu!
Kenapa, Lang? Ibu kamu hampir tenggelam, Li. Tadi. Kolam, Li. Ayo.
bu roti hampir tenggelam di kolam renang
Saya harus bawa ke rumah sakit. Permisi.
Ayo Lia.
Rasain.
Perempuan murahan.
Kakek? Kakek kapan datang? Ya, baru saja.
Mana perempuan setan itu?
Ya, siapa lagi kalau bukan perempuan yang sudah membuat papa kamu jadi seperti ini?
Bisa-bisanya dia itu menikahi perempuan yang membuat dia menderita seperti sekarang ini.
Kek, sebenarnya ini semua bukan salah Tante Ranti, Kek.
Sudahlah, kakekmu ini sudah tahu semuanya.
Kakek sudah mendengar semua cerita tentang perempuan setan itu.
Kek, kalau kakek udah tahu tentang semuanya, kakek nggak mungkin beranggapan buruk terhadap Tante Ranti, kek.
Kamu ini sebetulnya anak siapa sih? Hah?
Kenapa kamu tidak berada pada pihak papa kamu? Kenapa?
Kenapa kamu ngebelain perempuan yang bukan siapa-siapa, yang sudah membuat papa kamu menderita dan terpaksa masuk ke rumah sakit jiwa?
Papa pulang aja ya, biar Lia yang jagain ibu di sini.
Iya, Pa. Biar Lia sama Mercy aja yang jagain Tante Ranti.
Enggak, Lia, Mercy. Kalian aja yang pulang. Kalian kan harus kerja.
Biar papa yang jagain mama kamu.
Tapi Papa sendiri kan juga lagi sakit. Papa harus istirahat di rumah.
Papa tahu Papa ini nggak bisa melakukan apa-apa.
Perpisahan menanti di ujung bayang.
Akan ada air mata mengalir deras membasahi pipimu.
Tapi kamu harus tetap kuat.
Tegarkan dan tabahkan hatimu menghadapi semua ini.
Sebenarnya dia sakit apa sih, Dok?
Penyakit kanker Ibu Ranti kambuh lagi.
Sudah akut dan sudah menyebar ke bagian lain.
Dan untuk mencegah penyebaran tersebut,
Ibu Ranti harus menjalankan kemoterapi sekali lagi.
Cari duit buat pengobatan papa susah banget sih.
Tante Ranti malah ikutan sakit.
Gimana gue dan Lia bisa nanggung semua ini ya?
Bagaimana keadaan kamu, sayang?
Kamu baik-baik saja kan?
Ini Mama bawakan makanan kesukaan kamu.
Pasti kamu sudah lama kan nggak makan makanan seperti ini.
Mama kangen sekali sama kamu, sayang.
Ini beneran Mama?
Kamu tuh lucu ya.
Ya, ini benar-benar Mama.
Memangnya siapa lagi?
Kebetulan Mama hari ini punya waktu banyak.
Dan Mama ke sini ingin ngajak kamu pergi ke restoran favorit kita dulu.
Gimana? Kamu pasti suka kan?
Memangnya keadaan papa kamu sekarang gimana?
Walaupun kemajuannya tuh lambat banget.
Biaya yang kita punya kan terbatas banget, mah.
Sebenarnya tujuan Mama untuk menemui kamu untuk membicarakan hal ini.
Mama tahu, dengan keadaan kalian seperti ini, tentunya sangat berat untuk membiayai pengobatan papa kamu.
Tapi kalau untuk Mama, itu uang yang kecil.
Dan Mama akan bersedia memberikan seluruh pengobatan untuk kesembuhan papa kamu.
Asal kamu mau membujuk bapak kamu untuk kembali ke rumah.
Papa pasti gak bakalan mau, Ma.
Kamu kan belum mencobanya.
Apa salahnya kalau kamu mencobanya?
Apa kamu gak mau berkumpul kembali seperti dulu lagi?
Dan kamu tinggal bersama mama dan papa di rumah.
Mercy bau banget.
Masalahnya hal itu nggak mungkin bisa terjadi.
Keadaan keluarga kita tuh udah seperti gelas yang jatuh.
Hancur berkeping-keping, Ma.
Walaupun dengan lem yang sebagus apa pun.
Ditambah lagi keadaan Tante Ranti yang sekarang.
Pasti papa nggak mau lagi Ma pulang ke rumah.
Memangnya seberapa parah keadaan Ranti?
Sekarang.
jangan sama mau keluar awas gimane

jangan merek rek keharaan ya
pretto biar betean kemasa